Lokomotif listrik tertua di Indonesia ini melaju lambat masuk ke stasiun Tanjung Priuk, Jakarta Utara.
Lokomotif bernama Sibonbon ini kembali dioperasikan khusus memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Sibonbon mulai dijalankan pada 6 April 1925 dan melayani rute Tanjung Priuk Jatinegara atau yang dulu bernama Mr. Cornelis.
Menurut komunitas Indonesia Railway Preservation Society atau IRPS, jalur kereta listrik di Batavia ini menandai dibukanya sistem angkutan umum massal yang ramah lingkungan dan juga paling maju di Asia pada zamannya.
Jadi ini kan salah satu bentuk lokomotif listrik pertama ya.
Jadi mungkin ini sebagai dulu contoh cikal bakal lah adanya dengan kereta api listrik yang ada di Indonesia juga.
Dan tetap intinya ini sarana yang benar-benar unik, yang sekarang mungkin satu-satunya yang masih sehat, dan ini harapan kita tuh sebagai sarana edukasi.
Selain si Bonbon, kali ini saya berkesempatan menjajal gerbong kereta bernama Joko Kendil.
Kereta mewah pabrikan Baines Belanda ini sudah beroperasi sejak masa kolonial.
Nah, ini dia interior dari kereta Joko Kendil yang beroperasi sejak tahun 1900.
Karena kereta ini merupakan kereta eksekutif, maka tak heran interiornya juga mewah.
Ini di sini, ini adalah meja kerja yang biasa digunakan oleh pejabat-pejabat di masa itu untuk bekerja sambil melakukan perjalanan.
Nah, yang nggak kalah mewah ini di sini nih.
Ini adalah minibar yang juga biasa digunakan oleh pengguna kereta di masa itu.
Kereta ini memiliki kapasitas 41 orang.
Dan beroperasi dari Surabaya ke Yogyakarta, Purwokerto, dan berakhir di Jakarta.
PT Kereta Api Indonesia merawat lokomotif dan gerbong kereta ini untuk menjaga ingatan tentang transportasi yang pernah menjadi andalan di masanya.
Jadi kita memaintain lokomotif ini di Balai Yasa Manggarai.
Kereta Joko Kendil ini sebelumnya berada di Solo.
Kemarin kita tarik ke sini sekitar 2 bulan yang lalu ke Balai Yayasan Manggarai.
Kita lakukan sedikit renovasi, sedikit pengecatan.
Dan setelah kita lakukan uji coba, ini kita bisa jalankan dari Tanjung Priok, dari kota ke Tanjung Priok.
Rangkaian kereta api Joko Kendil dan Sibonbon pernah menjadi angkutan Laskar Rakyat Perjuangan.
Dan logistik militer di masa perang kemerdekaan.